PT Freeport Indonesia, perusahaan kontraktor dan juga privatisasi.
Terus mengurangi jumlah pekerjanya.
Upaya ini dilakukan karena hingga kini Freeport belum bisa menjual konsentrat tambang langsung.
Ke luar negeri.
Saat ini ada 115 pekerja asing yang sudah dirumahkan.
Setelah menyasar pekerja lokal, kini pengurangan karyawan menyasar pada pekerja asing di Timika.
Menurut Kepala Imigrasi Tembagapura, para pekerja tersebut berasal dari PT Freeport Indonesia.
Beberapa kontraktor dan perusahaan privatisasi.
Kantor imigrasi dalam 2 hari bisa menerima 2 sampai 3 laporan WNA yang kembali ke negaranya.
Kebanyakan berasal dari Australia, Kanada, dan Filipina.
Hingga 7 Maret ada 1.525 pekerja yang telah dirumahkan.
Kantor Imigrasi Tembagapura ya terjadinya permasalahan PT Freeport dan PT Freeport ini.
Data orang asing.
Ekspatriat tenaga kerja asing pada PT Freeport sampai dengan saat ini yang sudah dipulangkan kurang lebih 115 warga ekspatriat.
Dan kini sudah bergabung bersama kami via sambungan telepon.
Anggota bidang advokasi PUK Pekerja.
Ataupun juga Serikat Pekerja Seluruh Indonesia cabang Tembagapura.
Sudah ada Bapak Tri Puspita.
Selamat sore, Bu.
Ya Pak Tri, kita ingin mendapat konfirmasi.
Yang lebih konkret lagi, apakah benar memang pengurangan pekerja di Freeport Indonesia?
Terus saja dilakukan.
Kali ini juga sudah pekerja asing yang sudah dirumahkan.
Bagaimana dengan pekerja dalam negeri ataupun pribumi?
Ya, untuk sementara ini khususnya yang karyawan Freeport.
Yang sudah dirumahkan kurang lebih 200.
Yang berdasarkan kami terima saat ini.
Itu mereka itu tersebar yang selama ini bekerja di sektor.
Maksud saya di divisi mananya Freeport?
Apakah memang pekerja tambang bawah tanah atau seperti apa?
Atau memang tenaga ahli juga ada yang dirumahkan?
Ada dirumahkan juga tenaga ahli.
Karena ini juga berdasarkan pertimbangan-pertimbangan dari perusahaan.
Jadi mulai dari bawah tanah sampai yang ke pengapalan.
Dari 247 orang tersebut, Pak Tri,
Tenaga ahli atau staff saja yang memang dirumahkan oleh Freeport Indonesia?
Itu general, baik engineering maupun staffnya.
Mulai dari level 1 sampai level 6.
Kalau kita bilang dari level foreman sampai level manajernya.
Pak Tri, apakah Serikat Pekerja sudah ada pertemuan dengan Freeport Indonesia?
Membahas bagaimana nasib para pekerja Freeport Indonesia ke depan.
Ya, secara ini kontinu kita sudah melakukan dialog-dialog terus dengan perusahaan.
Guna menyikapi kondisi-kondisi yang
Ada bagaimana cara menangani penyelesaian masalah ini.
Kapan terakhir bertemu dengan korporasi, Pak Tri?
Kemarin tanggal 7 kemarin sore jam 5.
Ada penyampaian-penyampaian, planning-planning ke depannya.
Seiring dengan sudahnya beroperasi di smelter Gresik.
Kita akan mengantisipasi bagaimana mekanisme menghadapi masalah ini.
Planningnya seperti apa, Pak?
Plan B apa yang disiapkan oleh dalam pertemuan yang dilangsungkan kemarin?
Ya, pertemuan kemarin hanya menyampaikan jikalau ini pahitnya harus menjalankan kebijakan.
Makanya kemungkinan besar juga tidak tutup kemungkinan berpotensi ke depannya.
Juga kepada pekerja-pekerjanya akan pengurangan kembali.
Pak Tri, dengan pengurangan pekerja tersebut,
Apakah para pekerja Freeport Indonesia
Mendapatkan hak-haknya sesuai dengan aturan yang berlaku?
Ya, selama mereka dirumahkan tetap menggunakan hak-hak yang berlaku.
Namun yang menjadi kekhawatiran daripada pekerja adalah kepastian sampai kapan mereka dirumahkan.
Sampai saat ini pekerja ini yang tinggal menunggu panggilan, istilahnya ingin dirumahkan.
Jadi lebih banyak tidak fokus lagi gitu.
Yang sudah dirumahkan, Anda mendapatkan informasi ada berapa lagi tampaknya yang akan dirumahkan oleh Freeport Indonesia?
Kurang lebih nanti sekitar 900 lagi lah.
Itu hingga waktu periode kapan?
Apakah 3 bulan ke depan?
Berapa bulan ke depan 900 orang tersebut akan?
Ke depan.
Tiga bulan ke depan.
Juga termasuk juga ekspatriatnya yang juga akan ada pengurangan kembali.
Untuk para pekerja dari Indonesia.
Apakah mereka sudah memiliki
Alternatif lain untuk mencari karena mata pencarian mereka sudah selesai ketika dirumahkan.
Apakah pemerintah daerah ataupun juga pemerintah pusat dalam hal ini memberikan solusi-solusi membina mereka?
Untuk bisa misalnya membuka sebuah usaha sendiri ketika mereka sudah dirumahkan oleh Freeport Indonesia sebagai bentuk tanggung jawab.
Untuk sementara ini belum ada indikasi ke sana.
Cuma yang kita kemarin dengan pemerintah pusat.
Kita akan membentuk tim panitia ad hoc yang terdiri dari Kementerian Tenaga Kerja.
Dan SDM melibatkan kami serikat mulai dari tingkat pusat sampai di tingkat di daerah.
Pak Tri Puspita, anggota bidang advokasi PUK Serikat Pekerja Seluruh Indonesia Cabang Tembagapura.
Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Business.